Heboh seragam SD seksi dan sensual yang dipakai oleh personil band saat pertunjukan terus menuai kecaman.
Namun manajer diskotik membantah telah melakukan pelecehan karena seragam SD seksi sudah biasa terjadi di kota-kota besar.
Kecaman terus datang setelah beredarnya video dan foto personil band mengenakan seragam SD yang dimodifikasi dengan bentuk sensual di salah satu diskotik di Probolinggo.
DPRD mengatakan tindakan tersebut adalah pelecehan atribut pelajar.
Modifikasi seragam SD tersebut juga tidak pantas, apalagi digunakan di tempat hiburan malam.
Menurut kami itu sudah keterlaluan ya. Itu tindakan pelecehan terhadap institusi pendidikan.
Anak ini seharusnya tidak boleh diproyeksikan sebagai penyanyi ada di tempat-tempat yang
Dilarang oleh anak pelajar masuk di dalamnya.
Sementara Dinas Pemuda, Olahraga dan Pariwisata akan memanggil manajemen dan pemilik diskotik tersebut.
Grup band yang berseragam SD itu juga akan dipanggil.
Namun, manajemen diskotik membantah pakaian yang dikenakan grup band dalam acara tersebut adalah seragam SD.
Melainkan hanya mirip saja.
Sebenarnya bukan seragam sekolah dasar.
Engko maju.
Mirip Variasi kostum dari suatu band yang bermain rutin selama sebulan di tempat kami. Variasi kostum.
Dan tidak ada unsur mau melecehkan pihak mana pun juga.
Manajemen diskotik juga sudah memberitahu nama band dan personil yang mengenakan seragam kontroversi tersebut.
Mereka semua adalah warga Probolinggo.